Ini tuh cincin turun temurun.
Terus nenek kamu.
Terus ke mama.
Nah, sekarang Mama mau kasih buat kamu.
Buat ngelamar Mbak Kim gitu loh.
Mah denger ya, tapi aku tuh.
Mama gak mau dengar alasan kamu lagi.
Sampai kapan sih kamu mau begini terus?
Tapi ngurus diri sendiri kapan?
Mama juga kan pengen punya menantu.
Pengen punya cucu.
Gak ada alasan lagi.
Mama apa-apaan sih? Suruh ngelamar segala.
Ini barang-barang Andin sudah saya masukkan.
Saya tidak akan pernah lagi memakai fasilitas apa pun dari kamu.
Tapi restoran ini kan sudah saya serahkan sama papa.
Dan saya tidak akan mau ambil ini, Pak.
Saya akan kembalikan juga uang 1 miliar yang kamu bayarkan untuk menebus sertifikat rumah.
Tapi saya minta jangan pernah lagi ganggu hidup Andin.
Saya bisa jelasin semuanya.
Saya nggak mau dengar apa pun.
Pak, Pak, Ma.
Kasih kesempatan saya untuk bicara.
Kasih kesempatan saya untuk menjelaskan semuanya, Pak.
Awalnya saya sangat yakin kamu orang baik, Al.
Apalagi saat kamu membantu saya pas kebakaran.
Saya sangat bersyukur pada saat kamu menikah dengan Andi.
Penilaian saya berubah.
4 bulan kamu menikah dengan Andin.
Kamu punya banyak kesempatan.
Tapi tidak kamu lakukan.
Kamu bisa membeli apa pun dengan uang kamu.
Tidak kesengsaraan anak saya.
Saya tidak sudi.
Dengan laki-laki pendendam.
Dan pembohong macam kamu.
Apa?
Saya nggak sudi.
Tadi tuh harusnya kamu gak ngomong kayak gitu loh.
Emangnya kamu mau Andin jadi janda lagi?
Harusnya aku melakukan ini dari dulu, mah.
Lebih baik Andin tinggal sama kita daripada dia sengsara sama Al.
Iya, tapi keputusan Andin mau bercerai atau enggak.
Itu ya harusnya dari Andin dong, bukan dari kamu, Papa.
Ini kan rumah tangganya Andin. Jadi biarkan Andin yang mutusin.
Kamu bener sih. Mungkin aku terlalu emosional.
Udah, kita pulang yuk.
Semoga kalau nantinya Andin dan.
Al benar-benar bercerai.
Tidak berdampak buruk untuk rumah tangga Elsa dan Nino.
Jangan sampai Elsa juga menderita karena ini.
Awalnya saya sangat yakin kamu orang baik.
Membantu saya pas kebakaran.
Saya sangat bersyukur pada saat kamu menikah dengan Andin.
Penilaian saya berubah.
4 bulan kamu menikah dengan Andin.
Kamu punya banyak kesempatan untuk jujur.
Tapi tidak kamu lakukan.
Kamu memang orang kaya, Al.
Kamu bisa membeli apa pun dengan uang kamu.
Tapi tidak kesengsaraan anak saya.
Saya tidak sudi.
saya tidak sudi
Anak saya hidup dengan laki-laki pendendam.
Dan pembohong macam kamu.
Saya nggak sudi menganggap kamu menantu saya.
Bapak salah, Pak.
Buat seakan-akan ini kecerobohan dari pemilik restoran.
Saya memang bukan orang baik. Saya bukan.
Orang baik, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi.
Papa sama mama udah pulang?
Koper aku kan?